Sepintas, ikan-ikan ini terlihat lucu dan menarik berada di akuarium.
Namun siapa sangka berbagai ikan yang ada di akuarium ini merupakan jenis ikan predator alias ikan dengan karakter agresif.
Adalah Franz Christopher, warga Patrang, Jember, Jawa Timur yang mulai menggemari budidaya ikan predator.
Ikan predator dipilih lantaran memiliki karakter agresif, seperti memiliki kecenderungan menyerang ikan lain seperti yang lebih dahulu trending yakni arwana dan piranha.
Frans memilih ikan gabus air tawar sebagai koleksi pribadi.
Selain predator, ikan gabus ini juga memiliki keindahan warna dan corak yang menarik.
Kilauan warna ikan gabus ini mengundang daya tarik penggemar ikan hias, khususnya penghobi ikan predator.
Tiga jenis ikan gabus Blue Purka, Asiatica Red Spot, dan Limbata dengan warna merah yang dominan menjadi koleksi ikan predator yang paling diminati dan banyak dicari kolektor ikan hias.
Kalau di daerah Jember sini mungkin yang paling banyak diminati yaitu Maru Yellow Sentarum.
Karena dia mempunyai badan yang besar, terus begitu warna yang cantik juga harganya lebih.
Selain Frans, beberapa
Penggemar ikan hias lain kini mulai mencoba budidaya ikan gabus air tawar ini.
Agar perkembangannya sempurna, pemilik harus rutin memberikan pakan berupa cacing setiap 3 hari sekali.
Budidaya memungkinkan untuk jenis-jenis tertentu. Jadi nggak semuanya bisa dibudidaya di dalam akuarium.
Jenis apa itu mungkin yang bisa? Jenis yang
Bisa saya breeding ini kebetulan ada limbata.
Jenis-jenis gabus yang kecil.
Jadi nggak bisa besar kayak yang jumbo-jumbo.
Harga jual ikan hias predator ini terbilang tinggi.
Untuk ikan yang memiliki panjang 25 cm bisa dijual dengan harga Rp700.000.
Sementara ikan yang baru menetas dijual dengan kisaran harga 75 hingga 100 ribu rupiah.
Syaiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.